Para penggugat dalam perkara quo, lembaga peradilan umum harus menyatakan berwenang untuk memeriksa dan memutus perkara ini.
Bahwa peradilan umum adalah lingkungan peradilan di bawah Mahkamah Agung yang menjalankan kekuasaan kehakiman bagi rakyat pencari keadilan pada umumnya.
Yang dilaksanakan oleh pengadilan negeri.
Bahwa berdasarkan pertimbangan tersebut di atas, maka Pengadilan Negeri menyatakan berwenang mengadili perkara ini.
Dengan demikian eksepsi tergugat dinyatakan ditolak dan pemeriksaan dalam pokok perkara dilanjutkan.
Bahwa mengenai eksepsi tergugat selebihnya sesuai dengan substansinya harus dipertimbangkan bersama dengan pokok perkara.
Menimbang bahwa pengadilan tingkat pertama berpendapat secara hukum.
Bahwa perihal gugatan para penggugat merupakan perbuatan melawan hukum karena para penggugat telah dirugikan hak konstitusionalnya.
Selaku warga negara.
Terutama hak politik untuk memilih dan dipilih.
Serta ikut dalam pelaksanaan pemerintahan baik secara langsung atau melalui wakil-wakil yang dipilih secara bebas.
Maka hal yang dipermasalahkan oleh para penggugat adalah di luar dari substansi yang diatur dalam Undang-Undang 7 Tahun 2014 tentang Pemilu.
Oleh karena lembaga-lembaga yang diatur dalam Undang-Undang 7 tentang Pemilu.
Tidak mengatur substansi permasalahan yang disampaikan para penggugat dalam gugatan hukum.
Maka tidak ada tempat atau lembaga lain yang lebih baik untuk memperjuangkan hak politik selain kepada hukum.
Bahwa dengan demikian, untuk mengisi kekuasaan hukum terhadap penyelesaian permasalahan tersebut.
Pergugat dalam perkara hukum, lembaga pergugat harus menyatakan beruntung perkara ini.
Menimbang bahwa setelah pengadilan tingkat banding mencermati dalil gugatan para penggugat.
Bahwa pokok sengketa dalam perkara quo adalah mengenai terbitnya berita acara nomor 232 garing PL.
Datar BAA garing 05 2022 tanggal 13 Oktober 2000.
Dan berita acara nomor 275 garing PL.01.1 BA garing 05 2022 tanggal 15 18 November 2000.
Tentang rekapitulasi hasil verifikasi administrasi partai politik calon peserta pemilu.
Calon peserta pemilihan umum yang diterbitkan tergugat.
Pada birokrasi administrasi yang pada pokoknya.
Atas diterbitkannya BA 232/2022 dan BA 275 garing 2000.
Penggugat tidak dapat melanjutkan ke tahap verifikasi faktual.
Dan tidak ditetapkan menjadi calon partai peserta pemilu tahun 2000.
Menimbang bahwa sesuai ketentuan pasal 466 juncto pasal 470 Undang-Undang Pemilu juncto pasal 4 ayat 1.
Huruf D Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2014 tentang Administrasi Pemerintahan.
Mengatur bahwa sengketa proses pemilu yang terjadi antar peserta pemilu dan sengketa peserta pemilu.
Dengan penyelenggara pemilu sebagai akibat dikeluarkannya keputusan KPU.
Keputusan KPU Provinsi dan keputusan KPU Kabupaten Kota adalah merupakan kewenangan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Menimbang bahwa ketentuan pasal tersebut di atas bersesuaian dengan ketentuan pasal.
2 ayat 1 Peraturan Mahkamah Agung Nomor 2 Tahun 2019 tentang Pedoman Penyelesaian Sengketa Tindakan Pemerintahan.
Dan kewenangan mengenai perbuatan melawan hukum oleh badan dan garis miring atau pejabat pemerintahan.
Bahwa perkara perbuatan melanggar hukum oleh badan dan atau pemerintahan.
Merupakan kewenangan peradilan tata usaha negara.
Menimbang bahwa walaupun gugatan para penggugat adalah dengan perihal gugatan perbuatan melawan hukum.
sebagus mana diatur dalam seribu tiga ratus enam puluh lima
65 KUH Perdata. Namun, substansi sengketa dalam perkara aku adalah berupa akibat diterbitkannya keputusan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Dengan demikian, secara substansi hal tersebut adalah termasuk sebagai perbuatan melawan hukum oleh penguasa.
Maka menjadi kewenangan kompetensi absolut Pengadilan Tata Usaha Negara.
Menimbang bahwa dengan alasan dan pertimbangan hukum tersebut di atas.
Pengadilan tingkat banding tidak sependapat dengan pengadilan tingkat pertama.
Bahwa telah terjadi kekosongan hukum dengan perihal gugatan dalam perkara quo.
Yaitu di luar dari substansi yang diatur dalam Undang-Undang 7 tahun 2017 tentang pemilu.
Oleh karena itu, putusan pengadilan tingkat pertama yang menyatakan berwenang mengadili perkara quo harus dibatalkan.
Menimbang bahwa oleh karena pengadilan peradilan.
Menimbang bahwa oleh karena peradilan umum.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat dinyatakan tidak berwenang secara kompetensi absolut mengadili perkara quo.
Maka eksepsi tergugat tentang gugatan kabur dan materi pokok perkaranya tidak perlu dipertimbangkan lagi.
Dan harus dinyatakan gugatan selain dan selebihnya dinyatakan tidak dapat diterima.
Menimbang bahwa karena pembanding semula para penggugat adalah sebagai pihak yang dikalahkan.
Maka kepada para pembanding, terbanding semula para penggugat.
Banding sejumlah sebagaimana tersebut dalam amar putusan ini. Memperhatikan ketentuan pasal-pasal dan
peradilan umum cq pengadilan negeri jakarta putra tidak berwenang secara kompetensi absolut untuk mengadili perkara aku
Mengabulkan eksepsi tergugat, menyatakan Peradilan Umum CQ Pengadilan Negeri Jakarta.
Pusat tidak berwenang secara kompetensi absolut untuk mengadili perkara a quo. Dalam pokok perkara, menyatakan gugatan para penggugat tidak dapat diterima.
Menghukum para terbanding, para penggugat untuk membayar biaya timbul secara tanggung renteng.
Dalam perkara ini untuk kedua tingkat pengadilan dan untuk tingkat banding sejumlah Rp150.000.
Demikian diputuskan dalam musyawarah Majelis Hakim Pengadilan Tinggi Jakarta pada hari Senin tanggal 10 April 2023 oleh kami.
Sugeng Riyono SHM Hum selaku Hakim Ketua dengan Subachran Hadimuljono SHMH dan Haris Munandar SHMH.
Masing-masing sebagai hakim anggota. Putusan mana diucapkan pada hari Selasa.

Dalam persidangan yang dinyatakan terbuka untuk umum.